Mamam instan aja.
Duduk sini sok mangga. Mbak, mbak, mbak, pesen mbak. Ah, tega pisan mah we. Aya.
Instan.
ayah ulin instan
itu moni aku harus bantuin dia
Wah.

Bantuin dia. Chandra, Chandra. Eh, enggak. Kamu gak usah ikut campur yang kayak gini-gini deh. Enggak.
Dia nggak mungkin keluar sendirian.
Aku mesti bantuin Mondi.
Tunggu di sini.
Wah!
Ah, coba telepon lagi deh.
Nyalain lagi deh papannya.
Tuh kan malah Abah yang nelpon.
Duh, gimana ya?
Neng, Neng di mana?
Kok pulang sekolah nggak langsung pulang?
Ini Neng di jalan mau pulang kok, Pa.
Udah, Abah gak usah ke sini lagi.
Neng udah mau pulang kok.
Ini Neng udah di jalan.
Ini Om Dangdingdung sama Abah juga lagi nyariin si Neng.
Benar, Neng udah mau jalan ke rumah.
Iya bener, Abah.
Lagian Abah gak percaya banget sih sama Neng.
Eh, gimana abang nggak percaya sama Neng?
Hari Abah ngeliat Neng di depan kafe.
Ya, eta aduh.
Tenang, Bah, sabar. Bohong. Aduh. Sejak kapan si Neng Raya binti Abah Rama Pangkasep nanti jadi pembohong gini, ha?
Sejak Abah suka bohong sama Neng.
Ya kunaon sih kita jadi dua-duanya jadi pembohong begini?
Ya udahlah, ikhlasin aja lah, Bah.
Hei, saya mah tidak ikhlas, Neng, jadi orang bohong.
Si Neng ngapain lagi kemari?
Neng, ini mah bukan tempat ngojay, ini mah tempat kafe.
Udah tahu kafe tuh Abah mau nanya. Tah.
Si Neng teh.
Neng, Abah yakin si Neng ini ke sini sama si Kemot. Di mana dia?
Neng sendirian Abah. Emang Abah liat si Kemot enggak kan?
Abah mau ngeliat dulu.
Neng, Neng harus tanggapin dengan positif.
Si Abah begini mah karena sayang sama Neng, itu aja.
Iya juga sih, Om.
Umpetin ke mana si Kemot sama si Neng?
Maaf Pak, nyari tempat dulu.
Tidak, saya nyari orang yang duduk.
Tidak ada. Nih Neng, Neng ngumpetin di mana si Kemot?
Ih, dibilangin gak ada Mondi, gak ada Mondi, Abah.
Ah, oh.
Mana sih si Kemod? Eh.
Pasti sama si Kemod.
Harus percaya atuh bah, ka budak teh. Biar aku tuh percaya. Ah.
muncul ke sini gak ada iya
Eueuh. Heeh, kalau dicari Abah.
Ya udah tuh kita pulang lah.
mau mamam apa
biasa mamam instan aja kalau mau
Mau makan? Nih duduk sini sok mangga. Mbak, mbak, mbak, pesen mbak. Wah, tega pisan mah we. Aya.

hadapan kita tuhan
Bang, makasih lo tadi udah mau nolongin gue. Kalau nggak ada lo tadi datang bantuin gue nggak tahu.
Nasib gue kayak gimana. Apa? Sekarang gue bawa ke rumah sakit aja. Iya, enggak. Thank you, Bang. Gue gak apa-apa, gue masih kuat. Serius? Serius. Gue juga.
Buru-buru, ada janji sama Raya. Ya udah, ya udah gue duluan ya.
Nah, jadi gitu Mang Diman itu ya. Aa, silahkan diminum airnya. Oh iya, alhamdulillah.
Iya, makasih. Nah, jadi Mang Diman, kita itu mutlak harus hormat terhadap orang tua kita. Mau dia.
Seagama dengan kita ataupun tidak seagama. Terlebih-lebih kita harus menghormati seorang.
Ibu. Ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, siapa yang harus dihormati?" Rasul sampai bilang tiga kali.
Ibumu, ibumu, ibumu, kemudian baru ayahmu. Kenapa ya Rasulullah ibu kok lebih dihormati?
Daripada bapak, karena ibu itu lebih besar penderitaannya daripada bapak atau ayah gitu.
Kenapa? Wahnan ala wahnin. Susah payah dia hamil. Pertaruhannya nyawa tuh Mang Diman. Makanya kita.
Mutlak harus hormat sama ibu kita. Nggak boleh kita ngelawan. Kita ini tidak ada.
Ke lahan apa pun sama ibu itu wajib mutlak kita taat sama ibu kita. Ah, saya mau nanya.
Di dalam kitab Al-Quran ada contoh-contoh yang buruk seperti Fir'aun, kaum kafir, terus Korun. Itu.
Bener ya, Ayah? Ada di Al-Quran ya? Eh, Mang Diman mah ini malah lagi ngebahas ibu, Mang Diman. Ya, ih maneh mah bolo.
Coba. Udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Mang Diman nanya bagus sebenarnya.
Ya, cuman ya jaka sembung bawa golok gitu. Ah, pokoknya emang nggak nyambung lah gitu ya.
Sebenarnya boleh-boleh aja Mang Diman nanya kayak gitu. Sebenarnya Mang Diman cerita Fir'aun kayak cerita.
Korun kayak itu ada dalam Al-Quran. Salah satu cerita yang Mang Diman tanyain, Fir'aun. Fir'aun itu orang
Kaya, Mang Diman. Orang kaya, sampai kuncinya aja, kunci harta gudangnya itu. Salah, bukan Fir'aun, ah, Korun. Apanya? Yang orang kaya. Oh iya, sorry, sorry. Maaf, maaf. Salah, Mang Diman. Ih, Mang Diman pinter ya. Pinter dia. Atuh Mang Diman teh. Oh, iya. Pinter, ih, luar biasa.
Maksud Ateh Korun. Makanya itu orang Korun itu orang kaya. Sampai itu kunci emasnya itu, kunci gudangnya itu dibawa sama keledai. Kemudian karena memang saking pelitnya tuh orang, boy, saking pelitnya tuh Korun itu sampai sama Allah ditenggelamkan dia ke dalam bumi. Makanya ada di kita disebut dengan harta karun. Aslinya dari harta Korun.
Yaudah Pak Ustadz, balik lagi ke soal ibu. Balik lagi ke tentang ibu. Tentang ibu seperti itu, Mang Diman. Jadi tidak boleh kita mengatakan sama orang tua umumnya, uf, uf itu ah, nggak boleh. Haram hukum seperti itu.
Ya bukan berarti ah nggak boleh kemudian ih diganti enggak gitu juga. Ya, tetap nggak boleh ya. Pokoknya kita harus hormati orang tua kita. Itu sajalah pikir cukup untuk kajian kita pada hari ini. Yang jelas mudah-mudahan kita bermanfaat.
Kita semoga jadi anak-anak yang soleh dalam rahmatnya Allah ya. Intinya begitu saja dari kurang lebihnya.